Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebuah lembaga pengumpul zakat mendirikan rumah singgah.
Untuk pasien Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Pasien rawat jalan dari luar kota yang tidak mampu menyewa tempat tinggal sementara.
Bisa ditampung di rumah singgah ini.
Seperti ini nasib pasien rawat jalan Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Yang berasal dari luar kota Bandung.
Mereka yang tidak memiliki biaya untuk menyewa tempat tinggal sementara.
Terlantar di teras rumah sakit.
Dian Hairani adalah pasien kanker serviks dari Cianjur.
Yang harus menjalani pengobatan radioterapi setiap hari.
Setelah mengalami gagal ginjal, Dian harus lebih intensif berobat jalan.
Waktu masih Sinar, ya setiap hari Sinar.
Sekarang karena Sinar udah selesai.
Tapi masanya tumbuh lagi.
Jadi sekarang mau proses ke kemo.
Inisiatif Zakat Indonesia menyediakan tempat tinggal gratis bagi pasien seperti Dian.
Rumah singgah yang terletak di Jalan Jurang nomor 36 ini.
Cukup untuk menampung 10 pasien.
Termasuk dua pendamping untuk setiap pasien.
Selain mendapat tempat tidur,
Pasien dan pendampingnya juga disediakan makan dan ambulans.
Untuk pergi ke rumah sakit.
Maksimal 3 hari.

maksimal tiga hari
Karena mungkin antriannya menunggu.
Tapi kalau ternyata perlu untuk nambah proses, kita proses lagi.
Jadi 3 hari, 3 hari berikutnya.
Keberadaan rumah singgah sangat membantu pasien dari luar kota Bandung.
Sekarang juga udah bisa pulang dulu.
Cuman bolak-balik dari Sukabumi ke sini bolak-balik.
Terus gitu ya.
terus gitu iya
Iya, lagi kontrol, dikasih tanggal berapa, tanggal berapanya.
Pasien Rumah Sakit Hasan Sadikin yang membutuhkan tempat tinggal sementara.
Tetapi tidak mampu menyewa tempat indekos.
Bisa menghubungi rumah singgah.
Rumah singgah ini juga menerima zakat dari warga yang berniat membantu pasien.